Serahkan semuanya itu padaku. Aku akan curi kitab itu.
Agar kita bisa tahu rahasianya. Pandang sebelah mata. Lebih baik.
Dasar tidak mempunyai sopan santun.
Aku belum selesai bicara.
dasar pecah kemplung

Kisah Nabi Ayub alaihissalam. Kita bisa lihat di dalam Al-Quran surat As-Sad ayat 41 sampai 44.
Yang artinya, dan ingatlah akan hamba kami Ayub ketika ia menyeru kepada Tuhannya.
Sesungguhnya aku diganggu setan.
Ini adalah air yang jernih.
Untuk mandi dan untuk minum.
Dan kami anugerahi Ayub.
Dengan mengumpulkan kembali keluarganya.
Kami lipat gandakan jumlah mereka.
Sebagai rahmat dari kami.
Itulah yang aku dengar daripada kata guru-guruku.
Nek, aku juga ingin meminta air untuk wudhu.
Apakah bisa, Nek?
Sebentar Nenek ambilkan ya.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Nek, badanku sudah bisa bergerak lagi, Nek.
Ya Allah, terima kasih ya Allah.
Sampai jumpa.